Masih di Good Morning, Hari Raya Kurban sudah di depan mata yang artinya santapan berbahan daging akan menghiasi meja makan ya mulai besok ataupun hari ini ada ya.
Ya, memang benar olahan daging sapi atau kambing apalagi dimasak dengan santan ini tentu saja bikin kolesterolnya ini akhirnya jadi meningkat gitu ya.
Jadi sebelum maju ke medan perang besok, nah ada baiknya kita siapkan amunisinya dulu.
Kita akan membuat jus penurun kolesterol.
Nah, seperti apa cara membuatnya? Kita akan langsung praktek dalam segmen One Minute Tips berikut ini.
Oke, untuk membuat jus spesial ini bahannya tuh gampang banget.
Apalagi kalau kita datang ke pasar tradisional atau pasar modern pasti semuanya ada.
Mudah didapatkan.
Udah dibuat juga, gampang diminum, tapi khasiatnya.
Mantul, apalagi kalau diminum tiap hari ya, makin mantul.
Oke, bahan-bahannya apa aja nih, Sarah?
Oke, kita ada butuh yang namanya mentimun, karena mentimun ini kaya akan serat yang bisa menurunkan kolesterol.
Betul, dan juga kadar airnya tinggi.
Kadar airnya tinggi. Gitu.
Terus kemudian kita juga butuh melon. Ini melon terserah Anda ya, mau melon yang kuning seperti ini.
Atau melon yang hijau atau yang dalamnya putih juga boleh, tergantung selera gitu.
Terus kita butuh lagi air. Air.
Terus kemudian ada juga ini nata de coco secukupnya.
Kemudian ini ada biji selasih atau bisa kita gunakan chia seed juga boleh.
Yang sudah direndam air sehingga.
Apa? Sudah berbentuk.
Sudah mengembang begitu ya.
Dan juga ada gula pasir.
Kalau dirasa kurang manis.
Kalau dirasa kurang manis atau kalau Anda kurang suka gula pasir.
Bisa diganti juga kok dengan madu atau mungkin juga gula jawa juga bisa.
Atau nggak mau dikasih gula sama sekali juga boleh karena Juga boleh.
Kan biasanya melonnya udah manis.
Tapi karena kita pengen yang manis-manis, lebih manis.
Oh.
Jadi kita ekstra gula.
Oke, cara membuatnya apa nih, Sarah?
Kita itu masukin aja melonnya ya, Alfian.
Ya. Kita masukin semua ya.
Oke, masukin semuanya deh.
Masukin semuanya aja.
seratus gram ya kalau nggak salah ya empat ratus gram
Kalau satu yang melon yang
Dengan kecil itu ya separuh lah ya.
Ini melon juga kaya akan serat.
Banyak vitamin C.
Ada vitamin apa lagi ya kalau melon?
Yang jelas ada beta karotennya juga.
Ini berwarna kan gitu.
Nah, ini sudah dimasukin semuanya.
Kita masukin mentimunnya.
Masukin timunnya dulu.
Kira-kira kalau timun bisa dipakai satu buah atau satu setengah.
Satu setengah kalau ukurannya kecil satu setengah.
Kalau yang besar tuh ya satu aja lah ya cukup.
Buat beberapa orang memang ada yang kurang suka dengan aroma timun ya.
Karena kan aromanya tuh agak-agak aneh gitu.
Nah, biasanya buat ngurangin aroma timun bisa dicampur juga pakai jeruk nipis.
Perasan jeruk nipis atau pakai lemon. Jadi
Oke, terus apa lagi?
Kita tuang airnya.
Oh, kita tuang airnya.
Ini akhirnya semua jadi ya?
Kita tuangkan air, jadi di blender agar lebih gampang.
Lalu kita bisa memakai gulanya.
Nah, ini kita pakai di sini ada.

Langsung aja kali ya.
Oke, langsung aja silahkan.
Jangan acaranya dong.
Jangan lupa di lock.
Lalu kita nyalakan blender. Blender.
Kayaknya cukup nih.
Cukup kayaknya udah.
Jangan terlalu lembut juga.
jangan terlalu betul
Jadi biar ada sensasi.
Oke, kita siapkan gelas saji gitu.
Ini sesuai selera aja takarannya, tidak ada salah, tidak ada benar.
Nah, kalau aku suka nih di vichyssoise, jadi agak banyak boleh.
Kalau chia seed itu kan beda ya chia seed dengan biji selasih ya.
Jadi kalau chia seed itu biasanya kandungan proteinnya agak sedikit lebih banyak.
Ketimbang biji selasih.
Sip, sudah jadi.
Kebetulan saya hari ini sedang menjalankan ibadah puasa, jadi saya nggak bisa icip-icip dulu.
mungkin sarah bisa icip dulu
Kalau saya ini, saya aduk.
Saya pokoknya semua minuman saya aduk.
Sampai bubur juga saya tim aduk.
Nah, kalau mungkin ingin yang lebih dingin.
Bisa dikasih es batu juga ya.
Bisa dikasih es batu juga.
Atau waktu memblender dikasih es juga ya.
Tapi karena ini buahnya sudah dingin. Dingin, betul.
Ini godaan banget ya buat saya yang sedang berpuasa hari ini.
Tapi ini segar, mungkin di rumah nanti bisa dipraktekin ulang.
Jadi hari ini nanti langsung ke pasar buat beli bahan-bahannya, nanti di rumah aku bikin deh.
Karena ini kan biasanya orang benar kata Alfian tadi ya.
Orang nggak suka rasa mentimun karena mungkin ada kayak rasa langu atau bagaimana gitu kan.
Tapi ini ketutup semuanya sama melon yang banyak tadi.
Jadi lebih banyak manisnya dan juga tadi saya pakai tambahan gula.
Nah, buat Anda yang mungkin tadi ketinggalan bagaimana cara membuatnya dan juga bahan-bahannya apa.
Yuk kita tonton dulu nih bahan-bahannya dan juga cara pembuatannya.
Kemudian gula pasir di blender bersama dengan air sampai dengan halus. Kemudian tuangkan ke meja, ke gelas.
Kemudian tambahkan nata de coco dan juga biji selasih atau chia seed.
Oke, nanti satu nih saya simpen deh di kulkas buat nanti dibawa pulang.